Bukan, bukan masalah abah sama umi lo.
Itu sih masalah kecil, bisa diatasin tuh ntar.
Begini, Rum. Aki sebenarnya nggak marah sama Rum.
Yang waktu Rum gak mau ketemu tuh sama Ki Joko Ketek.
Nah, Ki Joko Ketek itu sahabat Aki, Rum.
Dia tuh ahlinya dalam hal ramal meramal.
Oh, jadi Aki itu lebih percaya sama Ki Joko Ketek.
Daripada percaya sama takdir Allah.
Dulu ya iya, tapi kan sekarang enggak.
Kan Aki udah tahu hukumnya bisa kafir kan?
Tapi itu bukan karangan lo sendiri kan, Rum?
Ya enggak lah, Ki.
Selingkuh sama perempuan lain. Diam-diam dia udah punya.
nanti kita tanya dulu aja ke aba gimana yang sebenernya ya
Abang lo mana? Udah berani-beranian tuh dia selingkuh. Ki, udah Ki, sabar, tenang dulu. Nanti kita tanya dulu aja ke Abah gimana yang sebenarnya ya. Bener, Rum, dia tadi selingkuhannya kemari.
Udah gue ketemuin, katanya sih pengen dikawinin sama.
Bener-bener kurang ajar tuh Muhyiddin.
Ini lagi sakit, dia berani-beranian main api.
Tenang, friend. Udah.
Aye kunci di kamar mandi biar kagak buron.
Biarin gue samperin.
Muhyiddin, keluar lo.
Rame nih film.
Gue ini Mandor Daud mau bikin perhitungan sama lo.
Dasar mantu nggak tau diuntung lo.
Ampun, Be, ampun.
Ampun, ampun. Lo tuh udah nyakitin anak gue.

Muhyiddin.
Dasar mantu kurap lo.
Kunci dari luar, Be.
Kudunya apa emang Muna kali, Be?
Aduh, tolong ya ampun dong, ya ampun. Ya elah.
Maimunah, kuncinya mana?
Mana kuncinya? Udah.
Pakai dikasih urusannya berapa nih?
Ayo cepet keluar lo.
Be, ampun, Be.
Be, jangan dipapak aja.
Dicincang juga kalau perlu dimutilasi be, habisin.
Kalau sampai gue di.
Digebuk sama babe lu yang salah paham.
Kalau yang gue salah maafin dong Mi.
Ngedoja anak gue lo bisanya.
Ampun, Be, seribu ampun, Be, ampun.
Gak ada ampun buat lo, gak deh.
Be, jangan digebukin aja, Be. Tolong, Be.
Ya lihat aja ntar.
Lu udah berani nyanyian anak gue ya? Hah?
Lo berani selingkuh sama perempuan lain.
Emang lu udah punya ilmu kebal, ha?
Berani-berani nyimpan perempuan lain.
Saya nggak pernah punya simpanan.
Nggak pernah selingkuh, be.
Tanya itu sama Maimunah be.
Apa pernah saya pergi sama orang lain kalau nggak sama dia, Be?
Lo jawab yang jujur.
Si Muhyiddin ini sering keluyuran nggak kalau malam?
Kalau emang bener, gua toyor nih hidung jambunya.
Be, jangan ditoyor aja, Be.
Mi, kapan abah keluyuran Mi sama orang lain?
Dari waya tet sama waya dur. Pan Abah di toko melulu sama Umi.
Gak pernah sama orang lain.
Tapi kok kenapa tuh perempuan kena bener sama Abah?
Gak tahu, Mi.
Lihat mukanya aja gak pernah, Abah.
Cewek yang mana tuh, Bi?
Yang bener, Bang.
Dan puasa nih jangan bohong.
Kualat lo sama mertua, sama bini, sama anak.
Eh Mut, lu bisa diemin suasana gak sih?
Sumpah be, saya nggak pernah selingkuh demi Allah.
Gak pernah bohong. Tolong be.
Kalau lo udah berani sumpah demi Allah, gue percaya.
Kalau gua nggak percaya, ntar gua yang ketula.
Benar nggak, Rum?
Abah kan udah demi Allah.
Berarti Abah gak mungkin bohong.
Pren, bener tuh pren kayaknya pren.
Kalau hidungnya Muhyiddin panjang, bukan kayak Pinocchio, Mot.
Tapi kayak gajah Lampung bengkak.
Waduh, lagi ame keluarga nih.
Kenalin dong sama Tika.
Iya, Tik. Ini orang tua saya.
Maaf ya, Tik. Lagi buru-buru nih, mau ada perlu sama Rumana.
Mau ke rumah Rumana.
Aduh, mendingan jangan sekarang deh.
Tahu kagak sih, entu orang tuanya Rumana lagi perang besar.
Serem. Perang? Bulan puasa begini kok perang? Oh, maksudnya perang melawan hawa nafsu begitu, Neng?
Aduh Om, bukan. Aduh. Ini perang beneran. Karena nih, Hajah Maimunah itu marah-marah sama Haji Muhyiddin. Soalnya tuh Haji
Muhyiddin ketahuan mau kawin lagi. Masya Allah. Ah, yang bener kamu, Tik. Cuma gosip kali. Aduh, please deh.
Atika tuh nggak bohong, swear, berani tajir deh. Soalnya ya, Atika pernah ketemu sama calon bini mudanya Haji.
Namanya Lilis, orangnya semok, bohai, geboy gitu deh pokoknya. Tapi ya tetep aja cantiknya jauh di bawah Atika, kagak level. Tuh, denger.
Udah pergi haji dua kali, terus dia mau nikah dua kali. Astagfirullahaladzim.
Udah, kita pulang. Eh, Bu, Bu, Bu. Anggi dan Bayu kan mau ketemu sama Rumana. Iya, Bu. Udah tanggung kita.
Nyampe di sini, ayo masuk dulu deh. Babe ini gimana sih? Ramadi, dengar. Mereka kan lagi panas.
Katanya suasananya. Kalau kita datang, apa nggak kena imbas ini cucu-cucu kita nih?
Babe. Nggak ada akal sama sekali.
Udah pulang. Tunggu, tunggu, tunggu. Daripada nih ya balik lagi kagak jadi ngapa-ngapain, mendingan pada main.
Ke rumah Atika aja. Kita buka bersama gimana? Ntar dikenalin sama orang tua Atika. Maaf ya, Tik.
Tajir bener, ya Allah. Calon mertua tuh kayaknya.
Ya Allah, kenapa ya akhir-akhir ini banyak banget masalah yang datang?
Apa emang benar Abah punya kekasih dan ingin nikah lagi?
Kalau iya, keterlaluan banget sih Abah dalam kondisi Umi yang lagi sakit.
Abah tega-teganya berbuat seperti ini.
Aduh, kacau, Rum, Rum. Aki mau ngomong sama Rum deh. Ngomong apa? Soal Abah sama Umi ya, Ki? Bukan, bukan masalah.
Abah sama umi lo itu sih masalah kecil, bisa diatasin tuh ntar. Begini, Rum, Aki sebenarnya nggak.
Marah sama Rum yang waktu Rum nggak mau ketemu tuh sama Ki Joko Ketek. Nah, Ki Joko Ketek itu.
Sahabat Aki, Rum. Dia tuh ahlinya dalam hal ramal meramal. Oh, jadi Aki itu lebih percaya sama Ki Joko.
Ketek daripada percaya sama takdir Allah. Dulu ya iya, tapi kan sekarang enggak. Kan Aki udah
Tahu hukumnya bisa kafir kan? Tapi itu bukan karangan lo.
Sendiri kan, Rum? Ya enggak lagi.